Kapolda Jawa Timur rupanya punya terobosan untuk menyadarkan para tersangka pengedar narkoba.
Di sela acara pemusnahan narkoba di Mapolda Jatim pada Kamis siang,
Kapolda menghadirkan seorang dai cilik untuk menceramahi para tersangka narkoba.
Hasilnya, tidak sedikit tersangka kasus narkoba yang tertunduk malu dan meneteskan air mata.
Badan boleh kecil, tapi bicara soal prestasi, Muhammad Alfian Darmawan jagonya.
Kapolda Jawa Timur Irjen Machfid Arifin mengundangnya untuk memberikan ceramah kepada para tersangka kasus narkoba.
Ya, tentunya kita berharap mulai dari kecil untuk bisa mengenal dan kemudian.
Kemudian juga menolak dan melawan narkoba, menghindari, mungkin bahkan ini bersifat.

terlibat pada gendang narkoba
Lain mengajak pihak PLN untuk tidak terlibat pada.
Dunia narkoba. Jadi ini sangat positif sekali yang.
Dilakukan oleh Dirnarkoba upaya-upaya pencegahan.
Sejak dini di. Mengkonsumsi narkoba sama dengan memenuhi janji-janji setan yang penuh dengan kebohongan. Iya.
Dengan suara lantang dan tak kenal takut, bocah berusia 8 tahun ini mendakwahi para tersangka.
Menurutnya, terjerumus dalam narkoba sama dengan bunuh diri.
Alfian juga menyindir para tersangka bahwa perbuatan mereka.
Sama dengan memenuhi janji-janji setan yang penuh kebohongan.
Mendengar ceramah Alfian, tidak sedikit di antara para tersangka.
Yang tertunduk malu dan meneteskan air mata.
Orang akan menjadi bodoh dan.
Bisa berprestasi. Kedua, gila. Karena sudah kecanduan, overdosis atau kebanyakan menggunakan narkoba.
Muhammad Alfian adalah duta narkoba.
Yang dipilih Polda Jatim.
Ia dinobatkan sebagai juara dalam lomba Dai Cilik.
Duta Pencegahan Narkoba se-Jawa Timur beberapa waktu lalu.
Anak dari Pasutri Samsul Kodar dan Suidah.
Asal Desa Liprak Wetan, Kecamatan Banyuanyar.
Kabupaten Probolinggo ini.
Mampu mengalahkan 38 perwakilan.
Dari 38 kabupaten dan kota se-Jawa Timur.
Kenapa sih Ade memilih untuk sebagai dai narkoba ini?
Menurut adik, narkoba berbahaya nggak nih buat generasi muda?
Mematikan dan merusak gitu ya.
Terus harapannya ke depan apa, Dek?
Harapannya untuk generasi muda.
Didik anak adiknya ini nggak bisa seperti ini gimana sih, Bu, di sekolah ini?
Ya, saya antarin ke sekolahan. Iya.
Terus gini waktu kecil sama saya.
Artin belajar pidato ya, Nak.
Oh gitu ya.
Nanya sana Pak, siapa yang ngajar pidato.
Dari kecil yang diajari.
Terus ini Pak Ustadz, Pak Sultan ini yang ngajari.
Hari ke sudah tiap malam.
Kalau misalnya ada lomba, ya tari ke sana.
Dengan tugas yang kini diembannya, kehadiran Alfian diharapkan dapat mencerahkan para tersangka.
Dan menjadi teladan bagi generasi muda lainnya.